Petugas Direktorat Polairut Polda Sumatera Utara menangkap kapal yang membawa 91 calon pekerja ilegal asal Indonesia ke Malaysia.
Di perairan Sei Silau, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara pada Selasa pagi.
Puluhan calon pekerja ini berangkat dari Asahan dan akan didaratkan di Pantai Klang, Selangor, Malaysia.
Setiap calon pekerja membayar 3 hingga 5 juta rupiah kepada agen penyelundup buruh migran ilegal.
Mereka juga membiayai ongkos perjalanan dari kampung halaman sampai ke Kabupaten Asahan.
Para calon PMI berangkat ke Malaysia untuk bekerja sebagai pekerja bangunan, pekerja restoran, dan pekerja di perkebunan kelapa sawit dan karet.
Mereka nekat ke Malaysia secara ilegal karena pemerintah Indonesia menerapkan moratorium atau penghentian pengiriman PMI ke Malaysia.
Terkait dengan siapa agennya, ini sudah ada sama kami, sudah terdata, ya, alias JL, AS, RD, dan SP.
Berikut juga yang lainnya yang terlibat, ya, kami sampaikan di sini.
Sampaikan di sini dan sampaikan juga dari teman-teman media kepada masyarakat.
Kami akan tindak tegas.
Nahkoda kapal penyelundup calon PMI ilegal mengaku sudah 3 kali melakukan aksinya.
Mereka mendapat upah 14 juta rupiah setiap berangkat membawa PMI ilegal ke Malaysia.
Satu trip 14 juta.
Bagi sama nakoda sama ABK semua.
Berapa kali, Pak?
Dua kali dan ini yang ketiga kalinya.
Ketiga kalinya ketiban sial ya.
Ketemu sama Pak Polisi.
Gaji yang besar di Malaysia menjadi daya tarik bagi para calon PMI ilegal.
Dedi, calon PMI ilegal asal Nusa Tenggara Timur yang akan berangkat untuk kedua kalinya ke Malaysia,
Harus membayar ongkos kapal 5 juta rupiah.
Dapat informasi dari kawan.
Kawannya mana? Kawan yang udah berangkat atau?
Yang sudah berangkat.
Yang udah berangkat?
yang udah berangkat
Berangkatnya katanya dari? Kita ke dari.
Kalau kita dari kampung ya kita sendirilah gitu.
Sampai sini.
Baru kita konfirmasi sama tekongnya gitu.
Tekongnya siapa? Agen.
Tekong apa agen? Agen.
Dari agen kita tak tahu, mungkin sama ini kok yang antar ke sana gitu kan.
Para calon pekerja migran ilegal ini terdiri dari 73 pria dan 18 perempuan.
Sebanyak 27 orang di antaranya dari Nusa Tenggara Timur.
Masing-masing dari Nusa Tenggara Barat.
Dan Sumatera Utara.
Serta sisanya dari Sulawesi Utara.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.